Kasus yang menjerat Ketua Parfi Gatot Brajamusti semakin panjang.
Belum usai penuntasan kasus narkobanya, Gatot dilaporkan melakukan pelecehan seksual.
Gatot juga diduga memberi narkoba pada sejumlah anak-anak di bawah umur.
Termasuk anak penyanyi Reza Artamevia.
Perwakilan Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI.
Kamis siang menemui Angelina Sondakh di rumah tahanan wanita Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Pertemuan untuk membicarakan kedua anak Reza Artamevia.
Yang diduga terpapar narkotika saat menjalani pengobatan di Padepokan Gatot Brajamusti.
Ada dua hal. Yang pertama terkait dengan masalah pengasuhannya.
Kita akan jalin komunikasi dengan keluarga yang dirasa memiliki kemampuan.
Baik itu secara material maupun secara sosial untuk memberikan pengasuhan secara baik.
Sementara itu terkait kasus dugaan pemerkosaan dan pencabulan.
Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Yohana Yembise.
Berjanji akan melakukan pendampingan kepada para korban.
Menteri Yohana juga berharap para korban lain segera melapor.
Agar polisi bisa melanjutkan proses hukumnya.
Mengenai hukuman kebiri, pihaknya masih menunggu pengesahan undang-undang di DPR.
Hukuman kebiri belum bisa kita masukkan karena belum disetujui oleh DPR.
Kami tetap desak DPR untuk secepatnya.
Tapi intinya mendukung ya, Bu?
Tetap hukuman kebiri itu akan lari ke sana.
Jadi siapa pun orang harus hati-hati, waspada.
Karena bisa saja kena hukuman kebiri itu.
Sedikitnya 8 orang mengaku menjadi korban Gatot Brajamusti.
Namun hingga Kamis baru dua orang korban yang melapor ke polisi.
Korban pertama berinisial CTP melaporkan Gatot Brajamusti ke Polda Metro Jaya.
Atas tuduhan dugaan pelecehan seksual hingga mengakibatkan korban hamil.
Rabu malam, seorang wanita juga melapor ke Sentra Pelayanan Kepolisian.
Atau SPK Polda Metro Jaya.
Pelapor mengaku dilecehkan.
Secara seksual oleh Gatot sejak tahun 2008 atau saat ia masih berusia 18 tahun.
Kedua korban mengaku juga dicekoki narkotika jenis sabu.
Yang oleh Gatot disebut sebagai makanan jin.
Alan Maulana, CNN Indonesia.